Maskapai Garuda Indonesia diminta menyediakan 80 kursi kelas bisnis untuk anggota DPR RI yang akan berangkat haji tahun ini.
Hal tersebut diungkapkan Direktur Utama Garuda Indonesia Irfan Setiaputra dalam rapat dengar pendapat dengan Komisi 6 DPR Selasa 13 Juni kemarin.
Dalam pernyataannya di depan anggota Komisi 6 DPR RI, Irfan mengaku dihubungi Sekretaris Jenderal DPR.
Untuk memastikan ada tambahan puluhan kursi untuk anggota DPR agar bisa berangkat ke Tanah Suci.
Penerbangan ini di luar penerbangan reguler haji, di mana yang terakhir diizinkan oleh General Authority of Civil Aviation Arab Saudi dilakukan tanggal 22 Juni nanti.
Namun Irfan tak bisa memastikan soal keberangkatan khusus anggota.
penerbangan ini dihubungi sekretaris jenderal dpr ri irfan mengaku dihubungi sekretaris jenderal dpr agar bisa berangkat ke tanah suci
penerbangan ini dihubungi sekretaris jenderal dpr ri irfan mengaku dihubungi sekretaris jenderal dpr ri irfan mengaku dihubungi sekretaris jenderal dpr ri irfan mengaku dihubungi sekretaris jenderal dpr ri irfan mengaku dihubungi sekretaris jenderal dpr ri irfan mengaku dihubungi sekretaris jenderal dpr ri irfan mengaku dihubungi sekretaris jenderal dpr ri irfan mengaku dihubungi sekretaris jenderal dpr ri irfan mengaku dihubungi sekretaris jenderal dpr ri irfan mengaku dihubungi sekretaris jenderal dpr ri irfan mengaku dihubungi sekretaris jenderal dpr ri irfan mengaku dihubungi sekret
Seperti permintaan anggota DPR.